Hai, welcome to Catch Play Plus Movie Lover Preview bersama saya Taufik Effendi.
Dan saya Anjana Demira.
Sebagai salah satu platform layanan streaming di Indonesia,
Catch Play Plus menghadirkan film-film blockbuster terbaru nih.
Yang tayang bersamaan dengan rilis di bioskop.
Yes, dengan koleksi film-film yang beragam,
Catch Play Plus menghadirkan sensasi menonton bioskop di mana pun Anda berada.
Kita preview film pertama hari ini. 끝이.
Nah, bagi Anda pecinta film-film Korea,
Pasti sudah tidak asing lagi dengan bintang Train to Busan Gong Yoo. 그 프로젝트라는 게 뭡니까?
Dan juga bintang drama seri Reply 1988 Park Bo Gum.
Dua bintang ini akan membawa Anda kepada sebuah cerita fiksi ilmiah.
Park Bo Gum di film ini berperan sebagai Sobok, manusia cloning pertama.
Dan Gong Yoo yang berperan menjadi mantan agen rahasia Ki-hon. Yu Jang-suk.
Menjaga sobok.
Anda dapat menikmati film Sobok secara eksklusif di Catch Play Plus. 내가 죽지 않는 존재라서.
Bersamaan dengan penayangannya di bioskop layar lebar.
Nah, selain Sobok, Anda juga bisa nih mengakses film lainnya.
I shine under pressure like a diamond. Or Rihanna.
Nikmati akses perdana Anda lewat Premium.
Early Access, di mana Anda dapat menonton film box office terbaru yang tayang.
Bersamaan dengan bioskop di mana pun Anda berada, hanya di Catch Play Plus.
Yes, tunggu apa lagi? Dapatkan akses perdana Anda dengan harga Rp49.500 termasuk PPN. Sekarang juga.
Layanan video on demand di Catch Play Plus juga menawarkan berbagai judul film mega blockbuster terbaru.
Hingga film terbaru garapan sutradara ternama Christopher Nolan, Tenet, bisa Anda akses di sini dengan harga Rp24.200.
Nikmati juga koleksi film-film lainnya di Catch Play Plus dengan paket bulanan seharga 49.500 per bulan.
Di mana Anda dapat menonton selama satu bulan untuk koleksi film di kolom Unlimited.
Hanya dari rumah, Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus untuk film-film blockbuster terbaru yang tayang di bioskop.
Lewat website ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store atau App Store di smartphone.
Selain itu, layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati melalui platform Smart TV dan juga berbagai situs e-commerce seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.
Bareng saya Anjana Demira.
Dan saya Taufik Effendi.